Jadi nangis lagi nih, Ma. Oke, gini aja. Aku mohon sama
Mama, izinin Naya tinggal di sini nemenin Aura sebentar aja. Paling nggak.
Sampai Aura tertidur, Ma. Oke. Ya udah, terserah kamu. Udah, sayang, tenang ya.
Saya buatin Aura bubur dulu ya. Iya, Pak. Kamu bawa Aura ke kamar. Tasya, Tasya tenang dulu ya. Ya, jangan banyak gerak dulu ya. Gak ada siapa-siapa. Kayaknya.
Suara Bunda yang tadi aku dengar cuma perasaan aku aja. Permisi, Pak Vero.
Dan Bu Gisel, dokter sudah menunggu di dalam. Silahkan masuk. Oh, iya, Sus. Pak, Bu, untuk
Hasil pemeriksaan nanti kami beritahukan ya. Kebetulan beberapa saat.
Lalu para medis sudah mengambil sampel darahnya Tasya.
Sama-sama. Kalau begitu saya tinggal dulu. Iya, terima kasih, Dok. Tasya, gimana, Nak? Sakit nggak tadi pemeriksaannya? Enggak kok, Pa. Sayang, maaf ya. Tadi Mama keluar sebentar. Mama habis beli obat. Kepala Mama pusing. Tante Mel
Ke mana? Kok dia nggak ada di sini? Tante tadi haus, jadi pergi untuk ambil minum. Sayang.
Sedih. Nggak apa-apa kok, Pa. Beneran nggak apa-apa? Ya beneran, Pa. Nggak apa-apa. Ya udah kalau gitu sekarang Tasya tidur ya, Nak. Dokter bilang apa? Dokter bilang sih, Ma, ada beban dalam pikiran Aura. Ya mungkin banyak orang.
Suka melihat Aura bahagia dan bisa jadi orang itu ada di sekitar Aura. Jadi dokter minta.
Supaya Aura dikasih perhatian lebih. Apa karena aku sering marahin anak ini? Anak sekecil ini bisa kepikiran.
Sampai jatuh sakit. Saya permisi, Bu. Pak, Aura, Tante. Tante Naya, Tante mau nggak nemenin aku malam ini?
Sana. Ini bukan tempat tante. Ini rumah kamu, ada Papa Raka, ada Oma Ajeng di sini. Mereka semua sayang dan perhatian sama

Kamu nanti bisa ditemenin sama Bi Siti kalau

Cakep banget.
Buburnya udah jadi buat Aura.
Udah, ini bentar lagi juga jadi nih.
Tuh, udah kecium aromanya kok.
Auranya belum tidur.
aura nya belum tidur